Mirage 2000 itu salah satu pilihan untuk mengisi gap.
Jadi saat ini kondisi bagaimana dan untuk menunggu pesawat yang baru itu membutuhkan waktu minimum 5 tahun.
Dan 5 tahun ini Bapak Menteri mungkin memiliki perencanaan untuk mengisi gapnya kekosongan.
Bukan kekosongan, tetapi kita mempunyai standar kesiapan.
Nah, itu yang akan kita harus jaga.